Petrodolar ini akan banting setir, tidak lagi menggantungkan ekonomi negara pada hasil minyak mentah saja.
Namun membuka diri sebagai destinasi investasi termasuk juga berinvestasi di beberapa negara.
Lantas seperti apa skema baru mesin ekonomi negeri Raja Salman ini?
Ambisi ekonomi Saudi. Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama bahwa mereka akan melakukan sebuah reformasi.
Jadi sebelumnya mereka yang selalu tenang-tenang, goyang-goyang kaki, kemudian dapat duit dari minyak.
Ya iyalah ya, semua negara mana yang nggak butuh minyak.
Karena minyak awalnya adalah salah satu komoditas yang tidak bisa alpa dalam kehidupan sehari-hari.
Kita misalnya akan pergi dari rumah ke kantor juga pakai BBM.
Kemudian kalau kita tahu bahwa pembangkit listrik itu salah satu sumber energinya adalah minyak juga.
Jadi kita siaran saat ini lighting bisa nyala semuanya karena ada listrik, karena ada minyak.
Tapi ke depan tampaknya itu akan menjadi sebuah tantangan baru.
Karena minyak ternyata tidak lagi menjadi satu-satunya komoditas untuk menggerakkan aktivitas ekonomi di pasar global.
Kita lihat seperti apa sesungguhnya yang disebutkan ada Saudi Vision 2030.
Jadi ini sangat terkenal, sudah banyak sekali media membahas ini.
Kita akan lebih membahas lebih dalam mengenai Saudi Fund, Saudi Investment ya, Saudi Invest tepatnya.
Jadi ini ada kaitan dari Saudi Vision 2030.
Ada yang disebut dengan Saudi Invest 20.
Dan apa yang ada di dalam sana ini loh.
Mereka pertama melakukan obral betapa berkilaunya Arab Saudi.
Bagi para investor yang ingin masuk ke negara saya, silahkan.
Ini loh kita punya pasar yang begitu luas.
Kemudian pertumbuhan produk domestik brutonya senilai 640 miliar dolar Amerika.
Dengan populasi pemuda usia produktif ya yang masih memiliki kemampuan produktivitas tinggi.
Kita lihat di atas usia 25 tahun adalah
Potensi-potensi ini yang membuka laporan Saudi Invest 20.
Mereka mulai obral tuh.
Mereka mulai menggoda para investor untuk masuk ke negara mereka.
Tidak lagi terkait minyak.
Karena nanti saya akan lebih spesifik ke sana.
Tapi sebenarnya agak menarik ya.
Jadi menjadi pertanyaan juga kemudian.
Kalau kita ingin mereformasi sebuah ekonomi negara.
Kita pasti bertanya siapa pelakunya.
Siapa yang akan mengubah, melakukan reformasi ekonomi tersebut?
Kalau ditanya orangnya, populasinya.
Ini adalah skemanya.
Belum lagi mayoritas masyarakat Saudi itu bekerja di pemerintahan.
Jadi memang agak menjadi pertanyaan ya.
Siapa yang akan menggerakkan perubahan tersebut?
Lalu mereka juga mengumumkan bahwa salah satu.
Kemenangan dari negara Saudi tersebut sebagai dua lokasi suci untuk umat Islam adalah.
Mereka mendapatkan keuntungan menjadi jantung bisnis ibadah umat Islam.
Tidak hanya haji yang setiap tahun rutin.
Tapi jangan lupa umroh itu hampir tidak ada absennya ya.
Jadi selalu saja ada.
Mereka menyebutkan bahwa target jemaah umroh itu 8 juta jiwa.
Saat ini bisa naik hingga berkali-kali lipat, lebih dari 5 kali.
Dan jangan lupa salah satu yang paling rajin sekali dalam tanda petik juga menyumbangkan uangnya ke negara Arab Saudi adalah Indonesia.
Karena Indonesia dengan populasi Islam terbesar di dunia.
Kemudian juga populasi terbesar di Asia Tenggara.
Maka ini menjadi salah satu juga yang patut kita catat.
Salah satunya di Indonesia.
Dan kemudian dengan adanya kunjungan masyarakat ataupun jemaah umroh.
Maka ini seluruh bisnis ini muter.
Kalau Anda ke sana.
Anda pasti butuh
Berkomunikasi kan dengan masyarakat ataupun juga dengan saudara Anda.
Dengan pasangan Anda yang tidak ikut umroh dengan Anda.
Dan Anda pasti membutuhkan energi.
Untuk nge-charge handphone, untuk berbicara, berkomunikasi pasti butuh energi.
Kemudian Anda pasti ingin melaksanakan ibadah umroh dengan sterilisasi yang tinggi ya.
Jadi kebersihan itu kan menjadi salah satu potensi-potensi bisnis yang bisa diambil.
Lalu retail ya.
Pasti Anda pasti belanja.
Apalagi yang lain?
Banyak hal yang bisa Anda beli di sana untuk oleh-oleh.
Kemudian wisata pasti.
Karena nanti akan ada guide yang bisa mendapatkan keuntungan bayaran.
Kesehatan Anda pasti ingin.
Sehat transportasi pasti.
Kalau misalnya dari hotel menuju Masjidil Haram misalnya.
Pasti itu ada bisnis di sana dan itu besar angkanya.
Lalu infrastruktur pasti dan konten digital.
Kemudian share dan upload di medsos.
Jadi semua itu dari umroh saja.
Ini seluruh ekonomi, aktivitas ekonomi yang bisa berputar.
Dari telekomunikasi hingga wisata.
Semuanya muter ketika bisnis umroh itu jalan di Arab Saudi.
Lantas seperti apa lagi promosi yang disampaikan oleh Arab Saudi?
Jadi mereka saat ini masuk dengan Global Competitiveness Index.
Saat ini mereka berada di level 25 dan mereka targetkan itu akan bisa naik menjadi pada peringkat 10.
Menjadi salah satu acuan investor.
Mereka akan investasi ke negara mana?
Artinya kemudahan mereka untuk masuk, kemudian tidak berbelit-belit birokrasi itu menjadi salah satu acuan juga.
Tidak hanya itu, tidak hanya mereka akan pede akan naik di level 10 di Global Competitiveness Index.
Artinya sini dong ke Arab Saudi investasi karena kita punya pasar yang luar biasa.
Sesungguhnya ada 11 ya.
Ada 11 target mereka dalam Saudi Invest, bagian dari Saudi Vision 2030.
Tapi kita ambil 6 saja yang paling penting dan sudah kita saksikan.
Bersama seperti misalnya Aramco.
Oke, ini dia.
Mengapa ini menjadi krusial?
1 persennya sekitar 400 miliar dolar, artinya 2 triliun dolar Amerika, dan itu akan menjadi initial public offering terbesar di dunia apabila terrealisasi.
Dan kemudian mereka akan banyak melakukan program privatisasi, rencana transportasi nasional.
Kemudian program kerjasama strategis.
Jadi kayak seperti government to government atau business to business menjadi peluang yang cukup baik.
Kemudian skema keseimbangan fiskal mereka nanti tidak akan lagi bergantung pada minyak mentah.
Paling nggak dicoba mungkin 50-50 terlebih dahulu.
Lalu akan ada pendanaan investasi publik yang akan mereka kembangkan.
Salah satunya untuk mendorong ekonomi skala menengah ya ataupun entrepreneur skala menengah.
Lalu selain itu ini adalah potensi baru investasi Arab Saudi.
Sekilas saja Anda lihat banyak sekali.
Artinya apa? Dengan kata banyak tersebut adalah sebuah diversifikasi.
Jadi mereka akan lebih merata lagi untuk memastikan.
Mana motor pertumbuhan ekonominya?
Kita lihat mereka akan main di sektor retail.
Mereka akan masuk ke e-commerce.
Ada energi di sana, tapi tidak satu-satunya.
Kemudian kita lihat ada wisata, ada pleasure, hiburan, dan kemudian ada finansial.
Dan tidak hanya itu, kita lihat lagi di bawah.
Ada kesehatan, transportasi, peralatan industri, konstruksi, industri kimia, dan pertambangan.
Untuk sektor ini, salah satu BUMN juga sudah kecipratan ya.
Mereka akan membangun sebuah apartemen yang ada di Arab Saudi.
Dan itu menjadi salah satu FDI ataupun Foreign Direct Investment bagi Arab Saudi.
Dan terbukti sudah mulai dilancarkan itu.
Yang masuk ke capital-capital yang masuk ke Arab Saudi.
Artinya memang bahwa safari yang dilakukan oleh Raja Salman tidak serta-merta hanya sebuah glorifikasi.
Dengan tim hore yang begitu banyak.
Tapi yakinlah, selalu ada motif ekonomi dalam setiap aktivitas.